Nah, untuk membahas hal ini, bergabung bersama kami ada Joko Asmoro, Ketua Umum Ampuri.
Mas Joko, selamat malam.
Assalamualaikum Mas Joko.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Joko, kalau kita lihat umroh yang ditunda nih gara-gara virus corona.
Sampai dengan saat ini Ampuri menerima pengaduan terkait calon jemaah umroh yang terdampak tidak?
Ya, kita tentunya mulai hari ini banyak pertanyaan-pertanyaan dari calon jemaah umroh.
Namun sekali lagi seperti yang disampaikan oleh Kementerian Agama dan sampaikan kita juga.
Bahwa kami menghimbau agar masyarakat, khususnya calon tamu umroh yang sudah terdaftar.
Untuk tetap sabar, untuk tetap tenang.
Dan tidak ada pihak mana pun yang dirugikan secara materi secara besar.
Kita berharap nanti dapat dibuka lagi dan lakukan reschedule untuk keberangkatannya.
Ini hanya berupa penundaan saja.
Tapi ada informasi kah, Mas Joko, ada berapa lama penundaannya?
sampai saat ini
Sampai saat ini belum dapat informasi penundaannya sampai kapan.
Tapi kami terus berkoordinasi dengan Kementerian Agama, Kementerian Luar Negeri.
Kemudian Kementerian Haji di Saudi Arabia.
Kita masih berkonsentrasi untuk hari ini kepada jemaah-jemaah yang sudah keburu berangkat.
Kemudian di beberapa negara.
Karena saya masih berkoordinasi dengan teman-teman.
Ada beberapa jemaah yang sudah tiba di Singapura dengan penerbangan skor.
Itu harus kita kembalikan lagi ke Indonesia.
Terbang dengan di Kuala Lumpur.
Kemudian ada di Abu Dhabi, ada di Dubai.
Kemudian saya terima juga ada jemaah yang berada di Sri Lanka.
Dan tentunya ada jemaah yang sedang melanjutkan umroh lanjutan yang berada di Istanbul di Turki maupun Amman di Jordania.
Kita lagi coba untuk karena tidak bisa untuk menerbangkan lanjutan ke Saudi Arabia.
Kita masih mendata untuk kembali kepulangannya ke Indonesia.
Oke, artinya ada yang terjebak di transit untuk menuju Arab Saudi.
Ini kemudian pemulangannya ke Indonesia, siapa yang tanggung jawab?
Tentunya maskapai penerbangan akan mengembalikan seluruh jemaah kembali ke Indonesia.
Dengan schedule-schedule penerbangan yang akan diatur.
Oke, nah kalau berbicara soal dana jamaah atau biaya umroh yang cukup besar.
Begitu katakanlah. Ini uang jamaah yang mungkin sudah punya visa umroh.
Sudah tahu keberangkatannya mungkin dalam waktu 2 atau 3 hari ke depan.
Ada pengembalian nggak?
Tentunya kita berharap jemaah umroh tidak membatalkan.
Jadi kita.
Sedang koordinasi dengan pihak-pihak tertentu.
Baik penerbangan, hotel, untuk nanti setelah dibuka untuk reschedule.
Karena pembatalan bukan sebuah keputusan yang baik.
Karena kita juga harus menunggu pengembalian pengembalian dana dari pihak-pihak terkait.
Seperti penerbangan, hotel, dan lain sebagainya.
Jadi mohon kiranya tetap bersabar.
Kecuali mungkin pendaftaran umroh yang untuk sudah jauh hari.
Dalam arti jauh hari ke depan.
Seperti Ramadan atau Syawal.
Yang memang dananya belum diperuntukkan untuk tiket penerbangan.
Dikoordinasikan dengan penyelenggara perjalanan ibadah umroh.
Oke, Pak Joko, kalau melihat merebaknya virus corona atau COVID-19 di seluruh dunia,
Terdampak seberapa besar penyelenggaraan ibadah umroh dari Indonesia menuju Arab Saudi?
Sampai saat ini alhamdulillah tidak ada kendala untuk peserta umroh.
Ini hanya saat ini aja baru ada pengumuman untuk ditunda dulu sementara ini.
Jadi beberapa hari sebelumnya perkembangan jemaah umroh juga tetap berjalan seperti biasa.
Jumlah jemaah kita nomor 2 terbesar di dunia.
Yaitu 1 juta jumlahnya.
Dengan rata-rata dengan 10 bulan keberangkatan berarti sekitar 100 ribu.
Dan kemungkinan yang tertunda itu biasanya 1 sampai 1 bulan setengah ke depan.
Dalam reservasi penerbangan berarti sekitar ada 150 ribu yang akan tertunda keberangkatan.
Tapi artinya tidak ada penurunan ya?
Tidak ada ketakutan dari para calon jemaah umroh ini untuk berangkat ibadah umroh ke Tanah Suci?
Alhamdulillah ya, selama ini tidak ada ketakutan.
Tapi kita menghargai.
Dilakukan oleh pemerintah Saudi untuk mencegah ya menyebarnya virus.
Kita harus hargai itu.
Dan mohon pengertian kepada calon tamu Allah.
Para jemaah umroh untuk memaklumi kondisi ini.
Pak Joko Asmoro, Ketua Umum dari Ampuri.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.